Ribuan pengunjuk rasa memadati lapangan utama di ibu kota Islandia menuntut mundurnya Perdana Menteri mereka yang diduga terkait kasus penggelapan pajak.
Aksi ini dipicu bocornya dokumen yang disebut Panama Papers yang antara lain mengungkap informasi penggelapan pajak oleh perusahaan milik istri Perdana Menteri Sigmundur Gunnlaugsson.
Perusahaan itu diduga merupakan unit bisnis fiktif dan berlokasi di Panama untuk menghindari pajak di Islandia.
Kelompok oposisi dan media Islandia menuntut agar Sigmundur terbuka tentang aset dan perusahaannya di luar negeri.
Melalui wawancara dengan sebuah televisi lokal, Perdana Menteri Islandia menyatakan tidak akan turun dari jabatannya.